Bersama kami di Breaking News CNN Indonesia, kami memperbarui informasi tentang sebuah kapal pengangkut penumpang dari dermaga rakyat menuju Gilimanuk Trawangan Lombok yang meledak pada pukul 9.35 waktu Indonesia Tengah. Keterangan yang kami himpun dari sejumlah laman berita, satu penumpang WNA tewas akibat peristiwa ini dan 14 orang luka.
Informasi sementara kapal berpenumpang 35 orang ini sekitar 200 meter berlayar dan tiba-tiba muncul asap dari ruang mesin hingga akhirnya timbul ledakan.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Igede Nyoman Wiryadinata.
Yang memantau langsung bagaimana kondisi terkini di lapangan saat ini.
Nyoman, terkini dari Anda seperti apa proses evakuasi dari sejumlah korban dari kapal yang meledak pada pagi tadi?
Ya, Reinhardt, memang siang ini kapal
Gili Cat yang memang berangkat dari pelabuhan rakyat di Padang Bai.
Yang kemudian pada bagian mesinnya terlihat ada api.
Kemudian setelah penumpang dievakuasi, kapal kemudian meledak.
Akhir siang ini sudah ditarik kembali ke Pelabuhan Padang Bai.
Dan memang kapal ini memang berangkat sekitar pukul 9.25 WITA.
Dengan penumpang sekitar dengan jumlah penumpang 33 orang.
Dan jumlah anak buah kapal mencapai 4 orang.
Dan informasi terakhir memang ada satu korban meninggal masih diidentifikasi.
Dan diduga ini warga negara asing karena saat ini tengah diidentifikasi.
Kemudian ada dari wisatawan yang menumpang kapal tersebut.
Satu orang di antaranya dirawat ke Rumah Sakit Klungkung.
Kemudian ada 14 orang dirawat ke klinik Pentamedica yang ada di Kabupaten Karangasem.
Dan 5 orang dirawat di Puskesmas Manggis.
Rencananya para penumpang yang mengalami luka dan dirawat di rumah sakit di Karangasem ini.
Akan segera dibawa ke rumah sakit Sanglah.
Terutama bagi mereka yang lukanya cukup serius.
Karena akan mendapatkan penanganan yang lebih intensif di Rumah Sakit Sanglah. Reinhardt.
Baik, berarti ada satu korban tewas yang masih diduga ini ya.
Merupakan warga negara asing dan sisanya selamat dan sudah dievakuasi ke rumah sakit.
Dan akan segera dipindahkan ke Rumah Sakit Sanglah.
Nyoman, dari informasi yang Anda himpun di lokasi,
Bagaimana sebenarnya awal kejadian kapal yang bisa meledak dan tenggelam ini?
Ya, Reinhardt, memang kapal Gili Cat ini berangkat dari pelabuhan Padang Bai.
Pelabuhan Rakyat di Padang Baik sekitar pukul 9.25.
Kemudian setelah berjalan sekitar 200 meter dari pelabuhan.
Tiba-tiba di bagian mesin mengeluarkan api.
Kemudian para penumpang ini langsung dievakuasi.
Menuju ke kapal lain.
Cuman beberapa saat kemudian terjadi ledakan.
Karena di kapal itu juga memuat bahan bakar untuk kepentingan kapal itu sendiri.
Dan memang belum dapat disimpulkan atau dapat keterangan.
Bahwa apa sebenarnya penyebab utama dari terbakarnya di bagian mesin.
Yang kemudian kapal ini meledak.
Kemudian informasi ada 4 orang yang memang patah kaki.
Di antara penumpang warga negara asing itu.
Dan satu bahkan informasinya kakinya putus.
Demikian Reinhardt.
Baik, Nyoman, untuk korban yang tewas ini Mr. X.
Katakanlah karena belum bisa diidentifikasi dan merupakan warga negara asing.
Bagaimana bisa sampai korban ini bisa meninggal dunia?
Karena tadi Anda katakan seluruh korban ketika kapal meledak langsung dievakuasi.
Apakah ia ini terkena terbakarnya kapal atau justru tenggelam atau seperti apa, Nyoman?
Iya, Reinhardt, memang korban yang meninggal ini belum diketahui apa sebenarnya penyebabnya.
Diduga karena luka yang banyak ada pada tubuh korban ini.
Yang menyebabkan luka serius yang menyebabkan kematiannya.
Memang belum diketahui apakah waktu dievakuasi masih berjarak dekat.
Dengan ledakan kapal tersebut sehingga menyebabkan lukanya begitu serius.
Nah, ini masih diidentifikasi dan masih diselidiki oleh pihak kepolisian.
Maupun Sabandar yang ada di Pelabuhan Padang Bai, Reinhardt.
Baik Nyoman, sesuai dengan data manifest kapal,
Betul bahwa jumlah penumpang
Ada 35 orang?
Iya, sesuai dengan manifest memang ada 35 orang yang ada di kapal tersebut, ditambah.
Penumpang warga negara asing ditambah dengan 4 anak buah kapal.
Yang memang ikut dalam kapal yang meledak tersebut. Baik.
Baik, terima kasih Nyoman Wiryadinata untuk informasi dari Anda.
Terkait dengan kapal yang meledak dan juga tenggelam di sekitar perautan.
Laut Lombok dan juga Bali.
Satu korban tewas yang merupakan warga negara asing dan hingga kini.
Belum bisa dipastikan nama ataupun identitas dari korban tersebut.
Sementara 34 lainnya selamat dan sedang dirawat dan sudah dievakuasi ke rumah sakit di sekitar Bali.
Belum diketahui pasti apa penyebab dari meledaknya kapal hingga tenggelam.
Yang kapal ini berpenumpang 35 orang, baru sekitar 200 meter berlayar.
Kemudian tiba-tiba muncul asap dari ruang mesin hingga akhirnya timbul ledakan.
Informasi terbaru yang kami dapatkan dari koresponden kami tadi, Nyoman Wiryadinata.
Mengatakan bahwa belum ada informasi jelas mengenai apa penyebab dari meledaknya kapal ini.
Karena masih diselidiki oleh pihak kepolisian di Bali.
Namun satu korban tewas dipastikan merupakan warga negara asing dan belum bisa diidentifikasi.
Siapa identitas dari korban.

sementara tiga puluh empat orang lainnya sudah dilarikan ke rumah sakit terdekat
Dan terbaru tadi informasinya beberapa penumpang selamat akan dipindahkan ke Rumah Sakit Sanglah di Denpasar.
Kapal yang meledak ini merupakan kapal penumpang dari Dermaga Rakyat.
Yang hendak menuju ke Gilimanuk, Trawangan, Lombok.
Dan kemudian meledak pada pukul 9 lewat 35 menit waktu Indonesia Tengah.
Sekali lagi kami informasikan bahwa kapal ini berpenumpang 35 orang.
Dan satu korban tewas, sementara korban lainnya selamat dan sudah dipindahkan ke rumah sakit.
Kapal yang tenggelam juga sudah bisa dipindahkan tadi informasi terbaru.
Seperti yang Anda bisa lihat di layar kami, ini adalah sejumlah foto-foto yang bisa Anda lihat.
Mengenai kecelakaan ataupun penumpang yang meledak, kapal yang meledak dan juga tenggelam.
Dan kita sudah terhubung dengan I Gede Ketut Sudarma, Kapos Syah Bandar Padang Bai saat ini untuk
Kita gali lagi informasi terkini mengenai kapal yang meledak ini.
Selamat siang, Pak.
Pak Ketut, ini bagaimana sebenarnya proses evakuasi penumpang fastboat yang meledak pada pagi tadi?
Baik, terima kasih waktunya, Pak.
Jadi perlu saya klarifikasi bahwa kapal tersebut sebenarnya tidak terjadi ledakan.
Hanya letupan, yang mana karena desain kapal ini mungkin sangat kecil.
Gross arte 6, sehingga letupan itu menimbulkan ada 6 tempat duduk yang terangkat.
Yang menimbulkan ada benturan.
Namun demikian kapal tersebut tidak tenggelam, Pak.
Jadi masih utuh, kapal tersebut masih utuh.
Pada saat evakuasi, karena ini ruang gerak sangat kecil, kapal tersebut ditarik oleh kapal yang sedang melintas.
Yaitu kapal Sindek atas perintah Sabandar.
Kapal tersebut akhirnya ditarik sampai ke ujung dermaga.
Saat ini pun kapal tersebut masih di dermaga.
Jadi kapal tidak tenggelam, hanya meledak dan saat ini masih ada di dermaga, Pak Ketut.
Boleh kami tahu informasi lebih lanjut lagi apa sebenarnya penyebab dari meledaknya kapal ini?
Baik, saat ini masih ada dari forensik dari Polda untuk mengadakan penelitian.
kalau hemat kami menurut kami kalau terjadi ledakan yang mana di tempat tersebut ada ada tank gini atau ada ada terserah ada api ada api etik ada api
Yang mana di tempat tersebut adalah ada tangki bahan bakar, sudah pasti akan terjadi kebakaran.
Fakta yang kita lihat, kapal ini masih utuh. Jadi sumber ledakan sampai saat ini masih dipelajari, Pak.
Baik, sumber ledakan masih dipelajari. Ini sesuai dengan manifest kapal, ada 35 penumpang, Pak Ketut, dan satu orang dinyatakan tewas?
Ya, betul. Jadi kapal Gili Cat ini dari Padang Bai menuju Gili Trawangan mengangkut 35 orang penumpang, yang mana kondisi penumpang terakhir yang kami dapatkan.
Ada satu orang meninggal, 10 orang luka ringan, dan 4 orang luka berat.
Penumpang lainnya masih.
Selamat, termasuk 4 orang kru pun tidak ada masalah, Pak.
Baik, satu orang tewas warga negara asing ya Pak Ketut ya. Sudah ada informasi siapa identitas korban yang tewas ini?
Dari hasil yang kami peroleh di lapangan, yang mana penumpang tersebut berjenis kelamin wanita.
Dalam dokumen yang dia bawa mungkin ada di tas, Pak. Saat ini tasnya masih di kapal, belum diturunkan.
Sehingga kami tidak bisa memastikan apakah warga negara ini dari negara kebangsaan mana, Pak.
Yang jelas ini warga negara asing.
Baik, warga negara asing dan wanita, namun belum bisa diketahui siapa identitas korban tewas karena kapal meledak ini.
Pak Ketut, kapal meledak tidak begitu jauh ketika setelah berangkat dari dermaga sekitar

Betul.
Pak, kurang lebih.
baik pak ketut
baik pak ketut
baik pak ketut
Memang.
Baik.
Baik, Pak Ketut.
baik pak ketut
Sementara ini dari penyelidikan dari pihak kepolisian, apa yang menjadi penyebab dari meledaknya kapal?
Kemungkinan-kemungkinan yang paling besar terjadi, Pak.
Kami pun sampai saat ini belum dapat informasi dari kepolisian, Pak.
Baik, Pak Ketut, setelah kejadian ini seperti apa pemeriksaan terhadap kapal-kapal yang ada di dermaga?
Termasuk sebenarnya kapal yang meledak ini.
Apakah memang rutin sebelum berangkat kapal ini diperiksa terlebih dahulu?
Atau seperti apa?
Pak? Termasuk pemeriksaan secara berkala.
Ya, kalau untuk kapal mereka melakukan maintenance secara rutin, Pak.
Jadi mereka sendiri yang melakukan maintenance secara rutin.
Biasanya ketika mereka melakukan maintenance atau docking, mereka selalu laporkan ke kami.
Setelah selesai perawatan pun mereka akan laporkan.
Sehingga pada saat selesai perawatan kita adakan pemeriksaan.
Namun setiap kapal berangkat kami tidak wajib untuk memeriksa, Pak.
Kecuali kita lihat ada indikasi atau gejala yang kurang baik pada kapal tersebut, baru kita adakan pemeriksaan, Pak.
Baik, Pak Ketut.
Artinya pemeriksaan dilakukan oleh pihak kapal sendiri karena tidak ada pemeriksaan dari pihak Syahbandar juga sendiri.
Seberapa rutin pemeriksaan dilakukan oleh masing-masing dari pihak kapal dari yang Anda ketahui?
Kalau global, pemeriksaan global.
Dari fisik maupun mesin itu setahun sekali mereka periksa, Pak.
Kalau untuk maintenance udah pasti setiap hari, Pak.
Satu tahun sekali dan untuk maintenance ini dilakukan.
Setiap hari mereka periksa.
Pak Ketut, sebelum kejadian ini, meledaknya kapal ini, apakah pernah juga ada kejadian serupa di mana kapal meledak?
Ketika belum jauh berlayar dari bandara?
Baik, kami terputus dengan Pak Ketut yang merupakan Kaops Syah Bandar di Bali saat ini.
Tapi informasi yang kami dapatkan tadi bahwa satu korban tewas merupakan WNA dan warga negara asing berjenis kelamin wanita.
Dan belum diketahui identitas korban.
Dan kapal saat ini sudah kembali ke dermaga, tidak tenggelam, hanya meledak.
Setelah meledak langsung diselamatkan sejumlah korban.
Ada 35 penumpang di kapal tersebut dengan 34 penumpang selamat dan sudah dibawa ke rumah sakit terdekat di Bali.
Dan sebagian sudah dipindahkan ke Rumah Sakit Sanglah dan akan dipindahkan.
Namun satu orang warga negara asing tewas.
Tadi juga dikatakan oleh Pak Ketut merupakan daops dari.
Kaops dari Syahbandar yang mengatakan bahwa pemeriksaan kapal di pelabuhan.
Tepatnya di Pelabuhan Karangasem.
Ini dilakukan setiap hari maintenance-nya hanya untuk pemeriksaan secara berkala.
Dilakukan sekitar 1 tahun sekali.
Dan sekali lagi kami informasikan bahwa kapal tidak tenggelam.
Hanya meledak dan baru dipindahkan ke dermaga.
hanya saat ini pihak kepolisian masih terus menyelamatkan
Saat ini pihak kepolisian masih terus menyelidiki.
Penyebab pasti tenggelamnya atau meledaknya kapal karena belum bisa dipastikan.
Dan korban juga masih terus dipindahkan ke rumah sakit.
Sementara satu korban tewas masih diselidiki siapa korban tersebut dan identitasnya.
Karena merupakan warga negara asing.
Dan kami akan kembali selepas jeda berikut untuk persidangan kasus kopi bersianida.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.